Ya, hasil sementara Pilkada serentak 2018 sejumlah lembaga survei cukup mengejutkan.
Dinilai menurut pengamat politik ada dua partai besar PDIP dan Gerindra memperoleh hasil yang dinilai buruk.
Sementara beberapa partai menengah memperoleh hasil positif.
Menurut pengamat politik, hal ini memungkinkan perubahan peta politik dan koalisi pemilu 2019.
Sehingga poros ketiga yang ditentukan oleh partai menengah akan terwujud.
Mengejutkan. Sejumlah partai besar menduduki posisi terbawah, sementara beberapa partai menengah justru memperoleh hasil positif. Khusus untuk pemilihan gubernur di 17 provinsi, PDIP dan Partai Gerindra selaku partai besar sama-sama memperoleh hasil buruk. PDIP selaku partai
Mengusung Jokowi berada di posisi bawah dengan kemenangan 23%. Sementara Gerindra selaku parpol oposisi pemerintah hanya mengantongi kemenangan sebesar 17,6%.
Namun PDIP mengklaim menempati urutan teratas dalam kategori kader partai terpilih versi hitung cepat.
PDIP menempati urutan pertama dengan 7 kader, dengan 4 kader sebagai cagup dan 3 kader sebagai wagub.
Urutan kedua berasal dari non-partai dengan jumlah 6 orang.
Urutan ketiga ditempati Golkar dengan total 4 kader dengan satu cagup.
Dan 3 wagub.
Nasdem menempati urutan keempat dengan jumlah 4 kader.
Sementara PKS menempati urutan kelima dengan 3 kader sebagai cagup dan 1 kader sebagai cawagup.
Menurut keterangan pengamat politik Universitas Negeri Jakarta Ubedilah Badrun kepada cnnindonesia.com,
Hasil sementara pilkada ini menunjukkan keinginan masyarakat akan perubahan dan sosok pemimpin baru.
Hal itu tergambar dari torehan buruk PDIP dan Gerindra yang hanya menempati dua posisi terbawah.
Masyarakat tidak lagi memberikan dukungan kepada partai pengusung presiden.
Dan lawan terkuatnya di pemilu mendatang.
Ubedillah menambahkan keseluruhan hasil pilkada itu dapat mengubah peta politik dan koalisi di pemilu dan pemilihan presiden tahun depan.
Pasalnya, partai-partai kelas menengah memperoleh raihan yang sangat positif.
Partai Demokrat dan PAN bakal menjadi pemegang kunci terbentuknya poros ketiga.
Dilihat dari jumlah kursi di parlemen dan hasil pilkada.
Partai Demokrat dengan 10,19% kursi parlemen.
Sementara PAN dengan persentase kemenangan terbesar Pilkada 2018.
PAN juga unggul di 10 provinsi.
Ubed menyebutkan terdapat beberapa kemungkinan koalisi poros ketiga.
Pertama, Demokrat kemungkinan bakal bergabung dengan PAN, PKS, dan PKB.
Kemungkinan selanjutnya PAN bisa saja hanya mengajak PKS dan PKB tanpa mengajak Partai Demokrat.
Kendati demikian, kemungkinan koalisi masih sangat cair.
Setelah pilkada rasa pilpres usai digelar,
Kini partai politik sibuk membangun poros koalisi menuju pemilu nasional 2019.
Modal kemenangan dalam pilkada menjadi tolak ukur penting.
Benarkah hasil pilkada versi hitung cepat ini menunjukkan
Bahwa masyarakat butuh figur alternatif selain dari poros Joko Widodo atau poros petahana.
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama dengan Ubedilah Badrun,
Analis politik dari UNJ. Selamat malam.
Dan juga ada Arief Wibowo, politisi PDI Perjuangan. Selamat malam.
Mas Arief dan Andre Rosiade, Wasekjen Partai Gerindra.
Mas Andre, selamat malam.
Baik, ini kedua partai ini juga masih sibuk tentu saja ya terkait dengan pilkada kemarin ya. Urusan pilkada masih.
Tapi Kang Ubed menarik ketika kita baca analisisnya terkait dengan hasil pilkada serentak.
Berdasarkan hitung cepat tentu saja ya.
Yang mungkin banyak sekali sudah meyakini ini bisa menjadi gambaran siapa yang akan jadi pemenangnya.
Atau yang menjadi yang menang dari hasil pilkada ini.
Tapi catatan Anda menarik ketika dari hasil ini secara keseluruhan.
Bahwa ternyata poros dari Joko Widodo sebagai petahana dan poros dari Prabowo.
Rupanya kurang diminati.
Bagaimana Anda melihat itu secara atau menjelaskan analisis itu?
Sebenarnya?
Pertama, itu menunjukkan bahwa tokoh nasional tidak memiliki efek elektoral yang tinggi terhadap pilkada.
Tokoh nasional ya.
Nasional misalnya seperti Bu Megawati meskipun kampanye di Jawa Timur.
Prabowo meskipun kampanye di Jawa Barat, saya lihat justru partai mereka berada pada posisi yang paling bawah ya.
Kemudian yang kedua, selain
Menunjukkan minimnya efek elektoral itu juga bisa dilihat dari tidak bekerjanya mesin politik.
Di antara partai partai politik itu.
Saya kira itu dulu, Mas.
Bagaimana tanggapan Mas Arief melihat analisis dari Kang Ubed tadi?
Sambil kita.
Ya boleh-boleh saja analisanya begitu ya.
Tapi kalau dibilang tokoh nasional tidak membawa dampak, saya kira juga tidak.
Bu Mega Jawa Timur, memang kita tidak menang di Pilkada Jawa Timur.
Tapi saya kira cukup memberikan.
Penguatan kepada jajaran kader dan anggota serta simpatisan PDI Perjuangan.
Untuk tetap melakukan konsolidasi di dalam proses pemenangan Pilkada Jatim.
Bahwa hasilnya tidak seperti yang diharapkan, saya kira bukan satu-satunya faktor.
Jadi banyak faktor dan itu sangat kompleks yang berpengaruh terhadap pilkada.
Tapi sejauh ini evaluasi kami terhadap pilkada memang lebih ditentukan.
Atau didominasi oleh kontribusi kemenangannya dari para calon.
Kepala daerah, sejauh rekrutmen terhadap calon kepala daerahnya tepat.
Saya kira akan membawa pengaruh yang cukup besar.
Jadi dalam lokal demokrasi biasa begitu.
Nah, menurut hemat saya situasi seperti itulah yang kita hadapi.
Dan itu tentu tidak bisa dinilai bahwa tokoh nasional tidak memberikan peran.
Kontribusi apalagi orang sekaliber Bu Mega, Pak Prabowo.
Saya kira dampaknya cukup kuat.
Bayangkan kalau tidak turun malah enggak.
Tidak ada penguatan bagi politik pemenangan.
Nah, lagi pula di dalam pilkada ini faktor paslonnya.
Baik itu calon gubernur, calon wakil gubernur.
Wakil wali kota itu pengaruhnya terhadap pilihan langsung masyarakat.
Terhadap pasangan calon sangat besar ya.
Karena relatif dekat relasinya baik secara emosional.
Maupun secara politis dengan masyarakat yang akan memilih.
nah mesin pasang
Nah, mesin partai ini sebenarnya adalah mengorganisir saja pemenangan.
Kalau dikatakan untuk beberapa daerah mesin partai mungkin saja kurang efektif.
Saya kira saya tidak pungkiri.
Dan itu adalah yang selalu kami sampaikan sebagai bagian dari evaluasi kami.
Untuk melakukan pengorganisiran politik yang lebih maju, lebih optimal.
Lebih progresif dalam menghadapi pemilu serentak 2019.
Oke, baik, kita lihat dulu grafik presentase kemenangannya.
Yang ada dipresentasekan begitu kemenangan dari partai-partai masing-masing.
Partai politik dari seluruh daerah atau dari 171 daerah begitu ya.
Yang menggelar pilkada serentak. Kami ambil ini datanya dari cnnindonesia.com.
Dan diikuti Hanura, Golkar, kemudian P3, PKS.
Yang menjadi catatan dan ulasan kita malam hari ini.
Dan dianalisis oleh Kang Ubed.
Tadi ya, kita lihat di sini adalah PDI Perjuangan dan juga Gerindra.
Prosentasenya lebih kecil lagi.
Yang kemudian disebutkan berujung pada analisis.
Poros dari Pak Prabowo dan poros Pak Jokowi nggak menarik lagi.
Apakah demikian? Nah, kita tanya dari Gerindra sekarang.
Itu saya lihat data itu dari 17 pemilihan.
Oke, 17 gubernur pemilihan.
Yang menarik ya, kalau data itu dibilang PAN, Nasdem ya.
Mas Imul. Dan beberapa partai lain.
Pertanyaan, emang ada kader mereka?
Kader PAN, kader Nasdem yang menjadi calon gubernur yang jadi.
Contoh nih, saya kasih tahu.
Nasdem mengklaim bahwa pemenang pilkada terbesar.
Bu Khofifah yang dicalonkan Nasdem bukan kader Nasdem.
Pak Ganjar bukan kader Nasdem.
dari tuan kamil
Kamil bukan kader Nasdem.
Edi Rahmayadi eject bukan kader Nasdem.
Pan juga seperti bahkan PAN.
Tapi kalau lihat kan ada Victor Leskodat, ada beberapa, ada tiga.
Dan satu wakil gubernur.
Kalau misal PAN dibilang memenangkan apa namanya Bu Khofifah ya.
Bu Kofifah, lalu juga memenangkan Pak Nurdin Abdullah.
Bahkan Pak Nurdin Abdullah sudah mendeklarasikan dukung Pak Jokowi.
Tadi saya baca tulisan Mas Ubaid ya, Kang Ubaid.
Bahwa soal faktor SBY menentukan.
Faktanya orang yang didukung SB seperti Bu Kofifa dan Pak Lukas NMB.
Itu sudah menyatakan mendukung Pak Jokowi.
Jadi nggak menentukan juga?
Dan tidak menentukan.
Karena rata-rata calon peserta pilkada yang diklaim oleh partai-partai menengah itu.
Bukanlah kader dari partai partai menengah.
Nah, bicara soal evaluasi kami Partai Gerindra.
Saya ingin membantah soal figur Pak Prabowo tidak menentukan di Jawa Barat.
Kang Ube tahu pasangan asyik ini adalah pasangan yang paling sedikit dikenal oleh masyarakat Jawa Barat.
Bahkan di survei, seluruh survei.
Tapi setelah figur Pak Prabowo Subianto maju ya.
Menjadi calon maju untuk mengkampanyekan pasangan asyik ini.
Lihat dong, iklan asyik itu bukan iklan pasangan asyik yang besar gambarnya.
Tapi nama Pak Prabowo dan gambar Pak Prabowo yang besar.
Itu yang terjadi.
Sehingga akhirnya dalam 2 minggu terakhir.
30%. Jadi yang dilihat itu ya trennya maksudnya.
Jadi menurut saya pernyataan Mas Ubaid ini ya sah sah saja beliau menilai.
Tapi bagi kami Pak Prabowo sebagai figur itu.
Sangat membantu naiknya luar biasa pasangan asik.
Yang memutarbalikkan fakta data data dari survei lembaga survei.
Termasuk di Jawa Tengah.
Di Jawa Tengah itu seluruh lembaga survei menyatakan pasangan Pak Sudirman dan Bu Ida ini.
Karena figur Pak Prabowo yang dijual gitu loh.
Kalau membantu, betul.
Tetapi kami di lapangan itu melihat ya, temuan di lapangan beberapa tim riset kami.
Yang bekerja pada waktu sekitar satu pekan menjelang pilkada itu justru adalah mesin politik.
Mesin politik yang paling dominan yang ditemukan kami di lapangan justru adalah mesinnya PKS misalnya.
Kemudian baru PAN, baru Gerindra.
Jadi saya melihat Prabowo sudah bekerja sekian lama.
Lalu disurvei oleh lembaga survei.
Itu kan fakta.
Tapi kemudian dalam seminggu terakhir, ketika kemudian mesin politik bekerja di lapangan.
Jadi kesimpulannya adalah yang memberi dampak besar bagi naiknya elektabilitas atau elektoralnya pasangan asik.
Itu adalah mesin politik.
Jadi itu fakta.
Jadi jika saja ada survei sehari sebelum pilkada.
Di situ kita bisa melihat apakah ada dampak dari kerja mesin politik.
Tapi kan tidak ada survei satupun.
Oke, kembali kita lihat dulu data karena awal dari adanya dialog ini karena analisis Kang Ubed tentang apa namanya persentase kemenangan ya.
Yang kita lihat, coba kita munculkan datanya kembali.
Data dari yang kami kutip dari cnnindonesia.com yang juga mewawancarai oleh Kang Ubed gitu ya.
Kita lihat kembali munculkan.
baik ini presentase kemenangan sementara
Proses kemenangan sementara kategori pemilihan gubernur ya di 17 provinsi.
Kemudian muncullah pada analisis tentang bahwa poros dari Prabowo dan poros dari Joko Widodo sebagai petahana ini dinilai tidak menarik lagi.
Tapi kita lihat juga apa namanya infografis yang juga dikeluarkan oleh PDI Perjuangan ya.
yang di apa namanya di
Apa namanya, di share oleh beberapa elit politik dari PDI Perjuangan.
Baik, mungkin bisa kita lebih perbesar lagi ya biar lebih bisa jelas datanya.
Baik, ada di belakang ya.
Ya, kita mungkin.
Ulangi dari awal kita.
Kita stop dulu ya, kita stop dulu.
Kita lihat datanya saja, secara mentah saja.
Baik, diulangi lagi dari awal boleh? Boleh kita lihat.
Jadi tidak muncul seperti ini?
Ya, dari awal ya. Boleh diulangi dari awal?
jadi ini data
Jadi ini data ya yang dikeluarkan oleh PDI Perjuangan yang disebut kader partai dalam konteks kader partai yang memenangkan Pilgub serentak ya.
Kemudian kita lihat PDI Perjuangan di situ untuk gubernur ada 4, untuk wakil gubernur ada 3.
Jadi jumlahnya 7.
Kemudian non partai malah ada 2 untuk gubernur, wakil gubernur ada 4.
Kemudian dari Golkar di sini ada satu gubernur, wakil gubernur ada tiga, jadi empat.
Gubernur ada 3 dari kadernya begitu, kemudian wakil gubernur ada 1.
Kemudian PKS sama seperti Nasdem.
Kemudian ada beberapa yang tidak terlihat dari tidak terlihat ini.
Mungkin ada beberapa hal di bawahnya.
Jadi kemudian di paling bawah di situ terlihat adalah Partai Gerindra dan Hanura.
Akhir ini tidak ada nih malah nih, nol.
Dan juga Hanura.
Baik, itu dari segi kader.
Ini yang di mana?
Kalau saya punya data misalnya, itu di Jawa.
jawa ini kan ada empat puluh empat
Ini kader ya, bukan yang diusung ya, bukan yang didukung.
Itu kan kader.
Tapi bahwa kalau kita melihat.
Gubernur dan wakil gubernur sebelahnya.
Sebelahnya wakil gubernur.
Tetapi kita melihat bahwa pemilih DPT terbesar itu di Pulau Jawa, Mas.
Nah, kalau kita melihat di Pulau Jawa, itu di Jawa Barat misalnya.
PDIP sekitar memenangkan hanya 4 dari 16.
Kemudian di Jawa Tengah 3 dari 7.
Kemudian Jawa Timur 8 dari 18.
Di Banten nggak ada.
Jadi kalau dibeberkan antara menang dan kalah.
Jauh lebih besar kalahnya.
Itu di Pulau Jawa.
Itu untuk seluruh tingkat ya?
Tidak hanya gubernur saja.
Tidak hanya gubernur saja.
Jadi ada 40.
Dan itu terlihat sekali bahwa Pulau Jawa harusnya menjadi kandang subur dari partai berkuasa.
Justru mengalami keterpurukan.
Tapi kalau soal yang ukuran gubernur dan wakil gubernur tadi.
Ya, saya kira itu sebetulnya kurang.
Kalau supaya partai berkuasa incumbent kalau dapat 7 saya kira kecil dari 171. Kecil gitu ya, tapi
Oke, bagaimana Mas Arief? Tanggapannya Mas Arief?
Apakah mungkin Anda melihat ini korelatif tidak sih dengan
Bahwa poros yang digalang oleh misalnya di situ ada Pak Jokowi dan juga PDIP.
Saya mau balik saja.
Kalau dari data tadi.
Mestinya PAN sudah otomatis pemilu 2019 memenang pemilu dia.
Jadi nanti paling buncit di bawah itu PDI.
Setelah itu baru Gerindra.
Jadi nanti pemenang pemilu 10 partai.
Jadi nggak korelatif maksudnya ini ya?
Saya ingin katakan begini.
Saya ingin katakan begini.
Dulu Pilkada Jawa Barat kita juga kalah dengan PKS Gerindra ya. Pak.
Pak Heriawan ya yang menang.
Tetapi pemilu nasionalnya kami yang menang ya untuk pileknya.
Nah, tambah lagi nanti pilpres.
Jadi saya kira itu tadi ada faktor yang tidak sama ya.
Bahkan saya mengatakan kalau kita evaluasi hasil pilkada itu tidak berkorelasi secara kuat.
Kalau ditanya berkorelasi, berkorelasi.
Tapi secara kuat dengan pemilu nasional tidak.
Faktornya lebih complicated sebenarnya.
Ketimbang sekedar mengatakan bahwa mesin partai tidak bekerja dengan baik.
Bahwa ada kritik terhadap mesin partai yang disampaikan.
Itu benar ya.
Dan di intern memang kita punya kategorisasi berdasarkan variable-variable pemenangan.
Apakah itu bisa dipenuhi oleh partai kami di Kabupaten A, Kabupaten C, dan sebagainya, dan sebagainya.
Bagian dari evaluasi internal yang tentu akan kita lakukan untuk kita perbaiki menghadapi pemilu serentak 2019.
Tetapi pada siang lain kita juga.
Di dalam melakukan rekrutmen terhadap kader-kader yang kemudian pada perhelatan Pilkada 2018 bisa menjadi gubernur, wakil gubernur, bupati dan sebagainya.
Kita lihat memang ada perkembangan ya.
Yang cukup menarik jika dibandingkan dengan Pilkada 2015, Pilkada 2000.
Jadi tadi juga menyaut apa yang disampaikan Mas Andri.
Jadi bukan orang lain, bukan calon yang kita usung menang.
Tetapi bukan kader.
Jadi nggak bisa korelatif begitu menurut anda?
Jadi saya kira ini soal dinamika politik lokal.
Apakah dia berkontribusi kepada politik nasional?
Saya kira nanti akan kita lihat perkembangannya.
Nah, justru karena itu sebenarnya ada kepentingan yang lebih besar daripada kita dari PDI Perjuangan bahwa bagaimana sistem nasional dan sistem politik nasional dan sistem politik lokalnya ini terintegrasi.
Supaya tidak centang berenang seperti sekarang ini.
Nah, ke depan juga koalisi bagaimana sebaiknya menjadi permanen.
Oh, permainan sampai ke daerah. Sampai ke daerah.
ya tidak sisa
Sehingga ini akan mengukuhkan apa yang disebut dengan sistem nasional negara kesatuan itu.
Itulah sebabnya tahun 2024 mengapa pemilu serentaknya kita laksanakan pada bulan April.
Bulan Novembernya nanti pilkada serentak secara nasional, itu maksudnya adalah demikian.
Supaya ada tautan yang erat, ada integrasi atas.
Koalisi yang permanen juga.
Ya, hasil yang didapatkan dalam pemilu nasional dengan pemilu lokal.
Sehingga yang akan.
Dihasilkan selanjutnya adalah satu keselarasan, kesatuan pembangunan visi misi dari presiden sampai dengan bupati wali kota.
oke tujuannya itu
Yang lebih bersifat konkret ya.
Kalau sekarang kan bunyi-bunyian, seolah-olah sama karena ada namanya.
Ada RPJ PN dan lain sebagainya, tapi praktek di lapangannya.
Nggak seperti itu juga.
Oke, ini ada dua hal menarik ya, tapi kembali kalau sesuai dengan topik kita yang pertama nanti akan dibahas juga.

jeda terlebih dahulu ya.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita ikuti pendapat sekarang dari Bang Andre Rosiade dari.
bisa anda menangkan pertanyaan
Ya, saya tentu tidak sepakat dengan pernyataan Kang Ubaid.
Yang bilang figur Pak Prabowo tidak menentukan di Jawa Barat.
Bagaimana mungkin tidak menentukan?
Kampanyenya pasangan Asyik itu adalah bersama Asyik 2019 ganti presiden.
Semua orang tahu kalau 2019 ganti presiden itu, presiden yang diusulkan itu adalah Prabowo Subianto.
Sebentar, ini menentukan maksudnya ya?
Kalau tadi yang disinggung memang berpengaruh iya, tapi tidak terlalu signifikan.
Ya, tadi bilang nggak menentukan.
Yang kedua adalah bagaimana 2019 ganti presiden itu Prabowo Subianto.
Yang kedua adalah kalau seandainya Kang Emil jujur dari awal bahwa beliau mendukung Pak Jokowi sebelum pencoblosan, kami meyakini suara Kang Emil tidak akan setinggi sekarang.
Kenapa demikian? Hubungannya apa?
Karena memang 2019 ganti presiden itu memang diinginkan oleh masyarakat Jawa Barat.
Nah, Kang Emil setiap ditanya oleh media, beliau selalu tidak mau menjawab.
Apakah Kang Emil mendukung Pak Jokowi atau tidak?
Kang Emil selalu menjawab.
Nanti belum, saya belum memutuskan mendukung siapa, nanti akan saya putuskan di waktu yang pas.
Sehingga Kang Emil memang masih mengincar ceruk 2019 ganti presiden di dalam.
Suara suara itu, suara yang setuju dengan tagar itu.
Iya, jadi saya sangat tidak sepakat ada yang disampaikan oleh Kang Ubaid yang bahwa menyatakan bahwa figur Pak Prabowo tidak menentukan.
Bukan karena.
Kinerja mesin PKS yang paling utama.
Yang kedua tentu mesin partai.
Bagaimana mesin partai bekerja keras siang malam ya untuk bekerja untuk mendongkrak suara asyik.
Lalu juga selain itu, selain infanteri di darat juga peran media sosial ya.
Bagaimana kita mengkampanyekan di media sosial pasangan asik inilah yang mendukung tagar 2019 ganti presiden.
Dan terakhir tentu ada peran tokoh-tokoh ya.
Kita bisa lihat bagaimana banyaknya ulama yang melakukan.
Endorsement endorsement kepada pasangan asyik ini.
Jadi ini kerjasama semua pihak.
Kerja keras seluruh partai politik dan seluruh kadernya ini luar biasa.
Terkait data yang ditunjukkan tadi menurut Anda tidak korelatif kalau dikaitkan dengan bahwa poros dari Prabowo salah satunya begitu tidak menjadi menarik lagi.
Faktanya yang saya sampaikan ke Kang Ubaid.
Koalisi Pak Prabowo maupun koalisi Pak Jokowi ini setelah pilkada serentak ini akan matang sudah.
Bahwa saya tidak mendahului takdir Allah ya. Insya Allah antara tanggal 4 sampai 10 Agustus yang mendaftarkan diri itu insya Allah hanya dua pasang calon.
Pak Jokowi sebagai petahana dan Pak Prabowo sebagai penantangnya.
Penantangnya, begitu ya? Iya.
Jadi celah untuk poros ketiga nggak ada itu ya?
Iya, kalau poros ketiga itu hanya bisa terjadi kalau Gugatan 12 tokoh yang lagi. Poros alternatif lah maksudnya.
Presidensial threshold maksudnya.
Terjadi. Tapi kalau memang MK menolak gugatan ini.
Faktor tentang gugatan di MK kita simpan dulu ya. Katakanlah ini nggak ada gugatan di MK. Artinya, iya.
Artinya atau penilaian tadi, prosentase kemenangan tadi dalam pilkada tidak menjadi hal yang cukup signifikan untuk menilai poros Jokowi atau poros Prabowo tidak menarik lagi dan perlu poros alternatif.
Saya kira kita coba lihat ya, pada bulan April.
April Mei itu adalah bulan di mana tagar 2019 ganti presiden sangat tinggi.
Lalu ada survei.
Tagar menjadi berita besar.
Tetapi begitu mendekati pilkada, di mana mesin politik bekerja, baru kemudian naik.
Itu artinya mesin politik yang paling dominan menentukan naiknya pasangan asik.
Tapi bahwa Prabowo punya pengaruh, iya.
Tapi bukan menjadi faktor yang menentukan.
Misalnya faktor ajakan para ulama dan beberapa tokoh di tengah-tengah masyarakat.
Itu memang memberi pengaruh.
Kalau dari sisi PDI Perjuangan tadi Anda sebutkan bahwa kemudian dengan persentase yang seperti itu.
Maka artinya masyarakat juga menilai poros ini tidak menarik sehingga butuh poros alternatif.
Tapi dibalik tadi logikanya oleh Mas Arief.
Makna pentingnya adalah masyarakat ingin perubahan sebetulnya.
Sebetulnya kan PDIP itu melekat pada dirinya.
Ada tokoh tokoh PDIP yang lain.
Bahkan sampai muncul simbol Soekarno di situ.
Tetapi bahkan kan wakil gubernurnya misalnya di Jawa Timur adalah cucunya Bung Karno.
Calon wakil gubernur.
Itu ternyata juga tidak memberi efek elektabilitas yang kuat di sana.
Kalau faktor tokoh tidak berpengaruh.
Harusnya mesin politik bekerja.
Kalau hasilnya tetap kecil berarti tokoh tidak terlalu berpengaruh dan mesin politik tidak bekerja.
Itu kan logik.
Itu yang kemudian dihasilkan apa yang terjadi di Jawa Timur.
Tapi kan itu kalau pakai background hasilnya kecil tadi dari penilaian yang tadi.
Tapi kemudian tadi sudah dibantah oleh Mas Arief.
Kalau misalnya nilainya itu diakui seperti itu.
Maka PAN bisa otomatis jadi pemenang pemilu.
Jadi mungkin saya tambahkan sedikit.
Dalam pilkada itu ada tiga faktor yang menentukan.
Adalah figur calon peserta pilkadanya, kepala daerahnya.
Itu yang terbesar.
Yang kedua logistiknya.
Yang ketiga, apa namanya, mesin partai politiknya.
Jadi tiga hal ini yang menjadi faktor penentu pemenang pilkada.
Kalau riset kami empat faktornya.
Ada marketing politik.
Jadi empat itu yang menentukan kemenangan pada kontestasi.
Nah, tokoh itu bisa punya pengaruh.
Tetapi kalau fakta di Jawa Barat, Pak Sudrajat mohon maaf misalnya.
Itu bukan tokoh yang populer.
Public trustnya cukup rendah pada masa masa sebelum pilkada misalnya.
Jadi dan hasil surveinya juga menunjukkan itu.
Itu ada korelasi antara ketokohan dengan hasil survei.
Tetapi mengapa ada tokoh yang tidak populer?
Lalu kemudian naik angkanya.
Saya kira itu apa argumentasinya.
Kemudian yang kedua soal.
Ya, tadi penilaian tadi.
Prosentase kemenangan tadi.
Apakah itu akan berkorelasi dengan memenangkan Pemilu 2019? PAN di pemilu?
Tidak ada kepastian di dalam politik.
Tetapi itu modal PAN.
Untuk kemudian mereka bergerak lebih percaya.
Kalaupun itu hanya sekedar ikut mendukung?
Ya, akan punya pengaruh.
Karena kemudian itu juga menunjukkan bahwa PAN.
Artinya mereka mesin politiknya mulai bekerja dengan baik.
Dengan angka yang seperti itu.
Meskipun tidak ada.
Misalnya tidak semua kader PAN yang menjadi kepala daerah misalnya.
Semua tidak belum tentu kader PAN di situ.
Contohnya ini kita mengambil contoh ya PAN saja ya.
PAN ataupun Nasdem nantinya.
Misalnya itu bukan kader di situ.
Tapi juga sekedar ikut mendukung misalnya.
Dan kemudian ketika itu menang masuk menjadi klaimnya.
Apakah bisa tidak kira-kira itu?
Saya kasih contoh di Kang Ubay.
Ini di kampung saya, di Kota Padang.
Ikut pilkada serentak.
Di Padang itu wali kota terpilih itu yang memenangkan pilkada itu.
Koalisi PKS dan PAN.
Wali kotanya PKS.
Tapi kalau kita lihat dasar pemilih masyarakat.
Karena masyarakat memilih wali kotanya.
Yang kader PKS.
Dengan siapa pun dia jadi wakil.
Wakil dia akan tetap menang. Tetap menang. Ya.
Orang memilih karena wali kotanya.
Figur wali kota bukan wakilnya yang kader PAN.
Dan mesinnya bekerja.
Tapi ini kemudian bisa dihitung oleh PAN gitu ya?
Ini adalah mesin PKS.
Karena itu dapil saya.
Saya melihat seperti itu.
Kan tiap kandidat itu melakukan survei pilkada.
Dalam survei pilkada itu ada survei partai politik.
Partai Gerindra tidak mendukung kandidat PKS itu.
Juga bersama PKS.
Menjadi urutan nomor satu, nomor dua.
Pileg di Kota Padang.
Prediksi partai pemenang pemilu.
PAN yang ikut menang bersama PKS.
Jauh di bawah kami gitu loh.
Ini berdasarkan fakta.
Riset data yang kami miliki.
Itu tidak ada korelasi absolut di situ ya.
Tidak ada korelasi absolut.
Berarti juga sekaligus membantah bahwa poros Prabowo tidak menarik atau poros Jokowi tidak menarik.
Itu tidak ada berarti kemudian?
Ada presentasi penting di situ.
Di mana kemudian ketika.
PDIP perolehan pilkadanya rendah.
Kemudian Gerindra rendah.
Itu tentu bukan perkara yang tidak bisa dimaknai secara positif.
Memang soal datanya masih.
Mungkin masih akan dibantah oleh 23%.
Yang bisa dimaknai secara politik.
Bahwa masyarakat mulai berpikir alternatif.
Bahwa perlu ada tokoh baru.
Mereka yang menginginkan perubahan.
Siapa tokoh baru?
Saya juga tidak tahu.
Ini pekerjaan yang.
Ini memerlukan kecerdasan politik.
Yang dilakukan oleh PAN.
Mungkin oleh PKS.
Oleh yang lain-lain.
Kemudian melakukan satu upaya penting.
Jadi tetap dinilai.
Tetap dinilai prosentase kemenangannya rendah.
Sehingga diartikan seperti itu.
Ini Mas Arief akan menanggapi lagi, Mas Arief ya.
Setelah jeda kami akan segera kembali mengulas.
Saya kembali ke Mas Arief sedikit.
Kemenangan ini yang rendah antara berdua ini, Gerindra dan PDIP begitu.
saat ini emang tak tahu siapa ini penjualannya
Pernah juga diperdebatkan antara pengusung dan pendukung. Supaya jelas.
Bedanya. Pengusung dan pendukung. Ya, bahkan mau dimasukkan.
Dalam undang-undang, tapi rupanya tidak ada kata sepakat di sana.
Antara siapa semua partai yang berkoalisi ya sudah sama sama mengusung, sama sama mendukung.
Ada yang lebih awal, ada yang belakangan. Ya.
Nah, tergantung perspektif partai masing-masing kepentingannya apa.
Tadi saya sampaikan kalau dari aspek kekaderan PDI Perjuangan mengalami peningkatan. Ya.
Dari jumlah kader yang kemudian menjadi bupati, menjadi wali kota, menjadi gubernur, dan selanjutnya.
Kalau dari aspek kekaderan, tapi kalau stempel saja memang ukurannya menjadi tadi.
Maka kemudian banyak-banyakan atas klaim terhadap kemenangan itu.
Ada satu pasangan calon misalnya, kalau didukung oleh 10 partai politik semuanya yang calon-calon tunggal itu.
Semuanya menang dong.
Tetapi siapa yang paling efektif berkontribusi banyak, silakan para ahli, para orang pintar cerdik pandai melakukan riset untuk itu.
Kemudian ada juga kepentingan kita.
Kita tahu.
Kalau kita bertarung kita kalah, tetapi itu penting bagian dari latihan politik partai untuk satu konsolidasi, kedua persiapan menjelang pemilu serentak.
Tapi nggak bisa dibilang ini bahwa modalnya kecil begitu.
Kalau tadi dinilai tadi prosentasenya kecil, ini menjadi modal kecil enggak? Atau
Ya tidak bisa begitu, makanya tergantung.
Kalau kemudian hitam putih ya, koalisi koalisi ini atas satu pasangan calon yang menang ini berarti ini adalah pemenang.
Maka bisa dilihat tadi ya kalau begitu sudah pasti.
Arah ke depan dari data yang ditampilkan oleh CNN tadi, PAN pasti juara.
Juara paling terakhir itu ya bisa jadi nggak lolos threshold Gerindra sama PDI gitu loh.
Di bawah sendiri kan begitu kira-kira cara berpikirnya. Gitu, bagaimana? Nah,
Karena itu maksud saya adalah perspektifnya saja.
Mungkin teman-teman pengamat, para ahli perspektifnya berbeda dengan kita.
Kalau kita pada aspek kekaderan dan sudah kita ukur dengan tadi yang saya sampaikan.
Ini adalah kenapa kami juga mengatakan pilkada 2018.

Itu di antaranya adalah memunculkan semakin banyak kader otentik PDI Perjuangan untuk menjadi pemimpin-pemimpin daerah.
Jadi strategis itu maksudnya bukan karena kalah menangnya saja.
Bukan urusan kalah menang. Kalau urusan kalah menang gampang saja.
Uang dari survei sudah kelihatan, oh berarti di kabupaten ini, di provinsi ini Mas Andre ya sudah.
Tanpa babi bu ya kita dukung Mas Andri aja gitu loh.
Pasti nanti punya cap, nanti munculnya di CNN tadi.
Paling banyak kita dapat kemenangan. Nah gitu kira-kira.
Jadi ada kepentingan yang lain adalah persiapan partai, konsolidasi organisasi, kelembagaan.
Bahwa masih banyak kurang-kurangnya, misalnya seperti di Jawa Timur.
Saya kira memang harus dievaluasi ya, tidak hanya di Jawa Timur, di daerah-daerah lain.
Itu kepentingan internal partai kita, mana yang harus diperbaiki dan sebagainya.
Termasuk dalam hal rekrutmen kepala daerah di masa yang akan datang, termasuk di dalam pemilu.
Jadi bukan soal jumlah kemenangan yang didukung karena di situ belum tentu kader.
Tapi karena kalau hanya soal kalah menang banyak.
Yang substantif dengan yang simbolik.
Kalau yang simbolik tadi, persen-persen tadi. Persen tambahan dari Gerindra bagaimana? Setiap.
Mungkin Mas Arief menambahkan beliau bahwa setiap pilkada itu.
Seluruh survei pilkada, 171 pilkada.
Itu selalu dibarengi dengan survei partai.
Itu biasa yang kita lakukan.
Supaya kita mengukur perkembangan elektabilitas partai kami.
Dan yang terjadi apa?
Setelah mendukung pasangan tertentu gitu maksudnya.
Bukan, setiap survei. Jadi kan.
Setiap peserta pilkada itu.
2 bulan, per 3 bulan.
Apalagi menjelang hari pemilihan.
Itu kan melakukan survei.
Misalnya kalau untuk kota kabupaten ya.
Untuk kota kabupaten itu.
Nah, partai biasa langsung juga ikut disurvey di situ. Nah,
Faktanya dalam 171 pilkada ini kami ikut mensurvey.
Kami melihat gambaran potret bahwa Partai Gerindra terus naik survei elektabilitasnya.
Bersaing ketat di posisi nomor satu.
Dan nomor dua dengan PDI Perjuangan.
Jadi kami sangat optimis.
Bahwa pilkada serentak ini.
Sudah mensolidkan mesin partai.
Dan memberikan optimis kami.
Bahwa tanggal 4 sampai 10 Agustus nanti.
Bahwa Pak Prabowo lah dan dengan Pak Jokowi lah.
Yang akan menjadi kandidat di kontestasi pilpres.
Oke, Kang Ubed langsung menjawab ya.
Jadi datanya tidak bisa dibaca begitu.
Jadi bagaimana mungkin.
Pilkada itu tidak dijadikan sebagai satu ukuran.
Jika mereka berdua meyakini.
Bahwa pilkada itu adalah pemanasan.
Untuk menghadapi 2019.
Kalau pilkada itu dipahami sebagai pemanasan.
Berarti pemanasannya rendah dong.
Kan itu logiknya.
Itu juga didukung dengan fakta misalnya.
Pulau Jawa saya sekali lagi.
Sebagai DPT tertinggi, terbesar.
Hanya 15 yang didukung oleh PDIP.
Lalu nasional dari 100.
Hanya 7 yang dimenangkan oleh.
Jadi Anda tetap melihat proses menang kalahnya saja itu?
Tidak dilihat misalnya kalau itu di situ adalah kadernya atau.
Kalau kader kan 7 tadi, Mas.
tujuh dari satu ratus tujuh puluh satu
Bayangkan hampir seimbang dengan non partai.
Tujuh itu maksudnya dari
Dari 17. Kalau
Kalau misalnya kita lihat.
Iya, Mas 17.
Kalau kita melihat misalnya dengan non partai.
Kalau itu kemudian juga dipakai logikanya.
Itu kan ada yang non partai.
Kalau itu menggambarkan prestasi tujuh.
Kepala daerah yang kadernya PDIP.
Itu juga peringatan bahwa.
Partai mengalami krisis kaderisasi di situ.
Keduanya diperoleh oleh non partai.
Kepala daerah misalnya.
Ini juga catatan.
Ini fakta yang kemudian harus menjadi peringatan.
Buat partai yang.
Presentasinya paling rendah itu.
Baik PDIP dan Gerindra untuk kemudian.
Membenahi saya kira.
Ada sesuatu yang harus ditangkap oleh partai.
Pada keinginan publik.
Bahwa mereka ingin perubahan.
Kita tentu akan membenahi, mengevaluasi.
Hasil pilkada serentak ini.
Tapi berjalannya pilkada serentak juga kami.
Melakukan survei, saya ulangi lagi nih.
Melakukan survei juga terhadap Pak Prabowo.
Dan juga Partai Gerindra.
Dan alhamdulillah survei itu sejalan naik gitu loh.
Sengketa dengan PDIP.
Ya, meskipun kandidat-kandidat yang kami usung.
Nah, ini yang kami lakukan.
Berbarengan, Mas. Jadi gini, Mas.
Kalau Mas tahu.
Nanti Mas Arief pasti akan menjelaskan.
Kalau dalam survei pilkada itu.
Biasanya lembaga survei itu selain
Mensurvei kandidat pilkada.
Itu juga mensurvey partai.
Dan juga biasanya diikuti nama survei pilpres.
Ya, di kota itu.
Misalnya Pak Prabowo di kota.
Di dapil saya di Kota Padang.
Berapa sih survei Gerindra?
Berapa sih survei Pak Prabowo?
Nah, dan alhamdulillah.
Kalau kami melihat bahwa survei Partai Gerindra.
Survei Pak Prabowo juga naik.
Dan tapi tentu masukan dari Kang Ubed.
Tentu kan kita memberikan.
Kita akan memperbaiki dan evaluasi.
Tapi memang betul.
Dan kami sudah melakukan pemanasan.
Warming up yang bagi kami.
Dan di survei-survei di 171 pilkada ini.
Dan juga survei Pak Prabowo naik.
Ini yang perlu saya sampaikan.
Seberapa penting sebenarnya?
Prosentase kemenangan tadi yang Anda sebutkan.
Misalnya kemenangan yang lebih banyak.
Kemudian ini bahkan berpengaruh dengan.
Perolehan suara partai di pemilu 2019.
Terutama pemilu legislatif.
Katakanlah kita tadi membahas yang rendah ya.
Melihat yang tinggi.
Dengan misalnya lebih banyak yang
Yang diikut didukung.
Bukan ikut diusung kadernya sendiri misalnya.
Karena kalau data di situ.
Kalau tidak salah untuk 17 daerah kan satu ya.
Untuk wakil gubernur.
Itu dampaknya minimal ada dua, Mas.
Ketika mereka berada pada kekuasaan.
Di daerah ya.
Itu tentu saja mereka.
Memiliki dampak psikologis.
Politik pada kader.
Ada semangat besar.
Menggerakkan.
untuk memperbaiki politik mereka
Ikutan mendukung saja misalnya bagaimana?
Dan misalnya ikutan mendukungnya apalagi di akhir-akhir.
Di dalam politik kita yang sangat liberalistik ini.
Ada pola-pola transaksional yang tidak bisa dihindari.
Begitu seseorang menjadi kepala daerah.
Dan kepala daerah itu didukung oleh lima partai.
Maka lima partai ini memiliki akses.
Finansial yang juga cukup di situ.
Akses finansial kepada kepala daerah yang berhasil digolkan tadi.
Paling tidak misalnya, Mas.
Jadi kepala dinas misalnya.
Di daerah dan sebagainya dan sebagainya.
Jadi dampaknya real maksudnya begitu.
Dengan misalnya begitu.
Itu kan contoh-contoh paling konkret.
kepala dinas itu harus asn
Ya misalnya itu contoh, Mas, ya.
Beberapa apa namanya.
Kalau kita melihat beberapa kemungkinan.
Pola-pola transaksional di tingkat daerah misalnya.
Itu memungkinkan terjadinya pola pola seperti itu.
Misalnya banyak ditarik staf ahli di kabupaten misalnya.
Itu juga memungkinkan terjadi di situ.
Ruang-ruang kekuasaan yang bisa diperoleh dari partai.
Sehingga bisa dieksploitasi keuntungannya.
Yang kedua faktor psikologis.
Psikologisnya seperti apa?
Ketika mereka kemudian menjadi bagian dari pendukung pemenang.
Mereka tentu memberi efek psikologis, punya semangat lebih besar.
Buat partai politik yang memenangkan pertarungan pilkada.
Menarik tadi misalnya seperti yang mungkin digambarkan oleh Mas Arief ya.
Misalnya kalau ada di suatu daerah kemudian.
Lawannya kotak kosong, semua partai dukung ke sana.
Itu kalau ikut diklaim juga.
Dan akhirnya masuk hitungan persentase tadi.
Apakah cukup signifikan menurut Anda?
Kalau misalnya konteksnya menjadi berbeda.
Kalau persoalan yang menang itu kotak kosong misalnya.
Itu justru kan terjadi di Makassar.
Ya, karena sebenarnya dua tidak kotak kosong itu.
Dua, yang satu kemudian tiba-tiba didiskualifikasi. Iya.
Itu kan prosesnya, kenapa menjadi diskualifikasi.
Ada proses kan pendaftaran yang di.
Justru karena yang dibatalkan itu kemudian.
Berkampanye bekerja juga.
ya berkampanye yang terkontrol saja
Kan pemilunya cuma dua kan?
Antara kotak kosong dengan yang maju.
Itu menunjukkan bahwa persoalan pilkada yang calon tunggal itu.
Oke, baik. Sebagai penutup singkat saja.
Karena judul kita kalau kita lihat adalah.
Seusai pilkada, benarkah poros Jokowi dan juga
Poros Prabowo menjadi tidak diminati.
Mungkin sebagai penutup Mas Arief terlebih dahulu.
Ya kalau bagi kami bukan soal poros Prabowo, poros Jokowi.
Penting atau tidak, ini adalah menuju pemilu serentak.
Akan ada pileg bersamaan dengan pilpres. Ya.
Partai-partai sebagian sudah melakukan.
Mengambil keputusan, berkomitmen.
Misalnya di kubunya Pak Jokowi.
Ada PDI Perjuangan dan partai yang lain.
Kita tinggal lihat nanti pada saat pendaftaran.
Pasangan calon presiden wakil presiden.
Jika sudah diputuskan nanti apakah komitmen itu masih dipegang atau tidak.
kalau kemudian muncul poros prabowo poros jokowi
Biasa saja dalam demokrasi.
Dan justru itu penting bagi kita untuk kemudian.
Mematangkan proses politik menuju pemilu serentak.
Tapi yang penting bagi PDI Perjuangan ini adalah.
Pelajaran yang sangat berarti.
Tidak saja pilkada 2018, 15 dan 17.
Untuk tetap melakukan konsolidasi.
Meningkatkan penguatan kelembagaan.
Melakukan pengorganisasian yang lebih baik menuju pemilu serentak.
Oke, silakan Mas Andri sebagai penutup.
Ya tentu pilkada serentak 2018.
Merupakan evaluasi terakhir kami.
Mengukur mesin partai.
Dengan persentase kemenangan yang dinilai dikit tadi nggak masalah itu ya?
Yang jelas kan saya sampaikan tadi.
Dalam melaksanakan pilkada kami juga mensurvey.
Partai kami untuk pileg maupun Pak Prabowo sebagai.
Ternyata ini naik ya.
Meskipun kandidat-kandidat yang kami usung itu.
Ada yang kalah. Nah.
Di pilkada tingkat satu.
Tingkat satu, baik kota maupun kabupaten.
Presentasi kami tidak kalah banyak dibanding PDI Perjuangan.
Jadi intinya bahwa.
Kita tetap akan melakukan evaluasi.
Dan memperbaiki perbaiki kekurangan kekurangan kita yang ada.
Tapi kami menegaskan sekali lagi.
Evaluasi kami di pilkada serentak ini bahwa.
Dalam mempersiapkan diri menjelang Pileg 2019.
Dan juga alhamdulillah.
Pak Prabowo elektabilitas terus meningkat.
Sehingga kami meyakini tanggal 4 sampai tanggal 10 Agustus.
Kami akan mengantarkan Pak Prabowo Subianto.
Ke KPU menjadi calon presiden.
Oke, baik. Terima kasih atas ulasannya malam hari ini, Kang Ubed.
Terima kasih Mas Arief dan juga Mas Andre.
Dan CNN Indonesia Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut ini.